Tahan, Nimas.
Mereka tidak bersalah.
Jangan sakiti mereka.
Mereka terus mendesak kita.
Lebih baik kita pergi dari sini.
Mau lari ke mana?
Besok kita akan melakukan penyerangan.
Untuk Siliwangi dan pasukannya.
Jadi korban fitnah.
Kami tidak perlu repot mencari kamu.
Kau kami tangkap.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatanmu.
Karena selalu memfitnah Gusti Prabu Siliwangi.
Kalau kalian mampu menangkapku.
Ke mana perginya nenek peot itu?
Aku yakin dia ke arah sini.
Sekali nenek tua itu pergi.
Jangan-jangan dia sudah mengubah dirinya menjadi sesuatu.
Kita harus menyisir tempat ini.
Dan satu lagi.
Aku tidak melihat.
Raja Bodoh Amuk Marugo.
Di mana dia?
Cari dan temukan.
Nyai Ratu Sekarwangi.
Tunjukkan padaku di mana dia.
Raja bodoh itu sedang bersama Pangeran Manja.
Mereka berjalan menuju Japura.
Dan masih berada di wilayah kerajaan Galuh.
Patih Arya Mangkubumi.
Menghabisi mereka berdua.
Sandika Gusti Prabu.
Kau jangan pernah bermimpi.
Untuk menguasai Pajajaran kembali.
Siliwangi sudah mencelakai Prabu Cakraningrat.
Kamu itu putranya.
Maka kamu harus bertanggung jawab.
Mereka tidak bersalah.
Jangan sakiti mereka.
Mereka terus mendesak kita.
Lebih baik kita pergi dari sini.
Mau lari ke mana?
Besok kita akan melakukan penyerangan.
Untuk Siliwangi dan pasukannya.
Kalian semua harus bersiap.
Kamu dengar nggak, Amin?
Gusti Prabu Siliwangi akan dicelakakan sama antek-antekna.
Kamu harus cari ide.
Kamu mah dasar celepeung.
Kamu yang Cileupeng mah. Harusnya kamu yang punya ide.
Aku
Lebih baik kita pergi ke sana.
Tak lama lagi mereka akan sampai di Bukit Hayuang.
Mereka tidak akan sadar.
Kalau aku yang menggiring ke sana.
Sudah masuk waktu asar.
Lebih baik sekarang kita mencari mata air.
Untuk kita berwudu.
Ke istana.
Pengen makan enak.
Yang gurih-gurih gitu.
Tapi kenapa teh saya disuruh perang?
Jangan-jangan nanti saya kenapa-napa kalau ikut perang.
Lebih baik teh saya memisahkan diri.
Gimana ini teh?
Masa kita harus ikut menangkap Prabu Siliwangi sama anak-anaknya?
Bahaya tuh ini mah.
Kita sebagai pengkhianat kalau begitu atuh Amin.
Paman, saya mah nggak mungkin atuh mengkhianati kesetiaan saya.
Yang sudah bersumpah pada Prabu Siliwangi dan keluarganya.
Terus kita harus bagaimana atuh ini teh?
Tenang, saya lagi cari jalan. Gimana caranya untuk bisa keluar dari ruangan ini?
Tuh, lihat si Brokok itu. Si Curaling.
Dasar nggak ada keberanian dia mah tuh. Perang kayak gini aja udah takut.
Amin. Kalau gitu mah kita kerjain, amin.
Ada yang kabur. Ada yang kabur.
Kabur.
Ada yang kabur. Itu kabur tuh.
Di sini airnya sangat jernih sekali. Ayo kita berwudu di sini.
Raden, tadi kita melewati pohon kelapa. Kenapa kita tidak berwudu dengan air kelapa saja?
Salah satu syarat air yang dapat kita gunakan untuk berwudu adalah air yang suci dan dapat mensucikan.
Bukankah air kelapa juga suci, Raden? Mukti dapat diminum.
Iya, air kelapa memang suci, halal untuk diminum.
Syarat daripada air wudhu yang dapat kita ambil untuk berwudhu tidak berbau.